Kita beralih ke informasi lain di mana Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Bupati Ngada yang juga calon Gubernur Nusa Tenggara Timur, Marianus Sae, sebagai tersangka kasus suap.
Marianus diduga menerima uang terkait dengan proyek di wilayah Kabupaten Ngada.
Dan berikut pernyataan Wakil Ketua KPK, Basaria Panjaitan, yang digelar dalam konferensi pers di gedung KPK.
Setelah melakukan pemeriksaan 1 kali 24 jam dilanjutkan gelar perkara.
Pagi ini dan disimpulkan bahwa adanya dugaan tindak pidana korupsi, yaitu memberikan atau menerima hadiah atau janji kepada Bupati Ngada.
Terkait dengan proyek-proyek di Kabupaten Ngada, Provinsi Nusa Tenggara Timur.
KPK meningkatkan status penanganan perkara kepenyidikan serta menetapkan dua orang tersangka.
Yaitu satu, diduga sebagai penerima adalah MSA.
MSA yang merupakan Bupati Ngada periode 2000.
Dan yang kedua diduga sebagai pemberi adalah WIU.
Wiu ini merupakan direktur PTS 99P.
Pasal yang disangkakan adalah sebagai pihak yang diduga pemberi WIU disangkakan melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A.
Atau huruf B atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun.
Sebagaimana diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2009.
Kemudian sebagai pihak yang diduga penerima adalah MSA.
Disangkakan melanggar pasal 12 huruf A atau huruf B kecil.
Atau pasal 11 Undang-Undang Nomor.

Atau yang dirubah dengan Undang-Undang 20 Tahun 2001 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.